Ya, banyak ya wanita hebat yang ada di dunia ini. Jadi apa namanya, sekarang juga bagi wanita wanita Indonesia, wanita seluruh dunia, waktunya untuk mengejar mimpi yang Anda punya.
Iya, sama halnya. Mungkin ini juga yang menjadi motivasi seorang wisudawati lulusan terbaik.
Nah, pernah ada cerita dulu pada saat wisuda ia diantar oleh ayahnya menggunakan becak.
Ya, betul sekali. Coba kita lihat ya, pemirsa.
Nah, ini dia. Ya, foto ini pasti Anda pernah ingat dulu kan?
Ini kurang lebih sekitar 1 2 tahun yang lalu. 2014 waktu S1. ya?
S1. Nah, kemudian ini namanya Raini, lalu Raini lanjut ke S2 ya, beasiswa juga di Inggris dan sekarang sudah lulus pemirsa, sudah menjadi dosen ya di salah satu universitas ya.
Nah, kemudian sekarang mendapatkan beasiswa lagi, beasiswa S3 ke Inggris.
berawal dari fotonya
Berawal dari fotonya,
Saat menuju tempat wisuda tersebar di media sosial, kisah Raini menarik perhatian publik.
Saat itu dengan toga lengkap, Raini menaiki becak menuju tempat wisuda.
Pengayuh becak tersebut ialah sang ayah Mugiono.
Meski memiliki ayah yang berprofesi sebagai tukang becak, namun Raini bisa membuktikan prestasinya dengan menjadi lulusan terbaik Universitas Negeri Semarang pada 2014.
Prestasi Raini tak hanya sampai di situ.
ia mendapat beasiswa s dua di universiti omsk
S2 di University of Birmingham, Inggris dan lulus pada Desember 2016 lalu.
Setelah kembali dari Inggris, perempuan asal Kabupaten Kendal, Jawa Tengah ini menjadi dosen di jurusan Pendidikan Ekonomi Fakultas Ekonomi Universitas Negeri Semarang.
Semangatnya untuk terus belajar tak pernah redup.
Raini kembali mendaftarkan diri untuk menempuh pendidikan S3 di Inggris.
Namun sayang, jalan yang ditempuhnya tak terlalu mulus.
Meski sudah bisa menjalani perkuliahan pada September 2017 lalu, namun langkahnya harus tertunda.
Beasiswa yang didapatkannya tak bisa menutupi seluruh biaya pendidikannya selama di sana.
Ia pun menunda pendidikannya dan mencari beasiswa di Indonesia.
Pada 19 Januari 2018, Raini dinyatakan lulus memperoleh beasiswa lanjutan Magister Kedoktoral dari Lembaga Pengelolaan dan Pendidikan Kementerian Keuangan.
Rencananya ia akan berangkat ke Inggris pada September tahun ini.
Sementara itu, sang ayah sudah tidak lagi mengayuh becak.
Mugiono kini bekerja menjadi penjaga malam di SMK 1 Kendal.
Becak yang mengantarkan Raini hingga ke Inggris masih tetap tersimpan di rumahnya.
Terhubung dengan Mbak Raini.
Yang akan berbicara banyak ya bersama atau untuk Anda pemirsa di seluruh Indonesia. Selamat pagi, Mbak Raini. Iya, kayak kita manggilnya nggak usah Mbak deh, karena Raini ini lebih muda dibanding saya tahun 93 lahirnya, betul ya Mbak ya?
Eh, kok Mbak lagi?
Tuh kan.
tuh kan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga
Apa kabar? Alhamdulillah baik, Mas Prabu, Mbak Daniar.
Senang sekali ya kita bisa melihat Raini sekarang.
Saya masih ingat beberapa.
Waktu yang lalu kita masih memberitakan Raini ya, ketika lulus dan diantar oleh ayah.
Tercinta ya menggunakan beca.
Dan sekarang ternyata wah sudah lulus S2, lalu sudah ngajar di kampus ya.
Nah, itu prosesnya gimana?
Untuk bisa masuk S3 karena kan katanya panjang, sempat nggak lolos beasiswa.
Iya, alhamdulillah ketika ini Mbak, apa namanya, setelah selesai S2, karena saya ingin segera studi lanjut juga.
Jadi saya langsung mendaftar untuk program S3.
Nah, karena basic research saya masih kurang, jadi saya harus menempuh untuk memilih untuk yang program 4 tahun seperti itu.
Nah, dan profesor saya juga berbeda dengan saat S2, jadi harus seleksi dari awal.
Bimbingan proposal, lalu saat itu ada interview dengan supervisor, lalu program director, dan juga alhamdulillah untuk yang kampusnya lolos.
Akan tetapi untuk yang beasiswanya sempat dapat tawaran dari kampus.
Dan saya daftar lalu masuk shortlist untuk yang beasiswa akan, tapi untuk international students itu hanya partially funded.
Jadi nggak.
Gitu. Hanya
Cover biaya hidup sama tuition fee, sedangkan flight dari Indonesia ke Inggris itu belum di cover kan.
Jadi sepertinya saya belum mampu kalau yang itu.
Jadi saya menunggu untuk beasiswa lanjutan.
Akan tapi di awalnya saya belum bisa daftar karena saat itu saya belum mempunyai nomor induk dosen khusus.
Jadi saya tunda lagi. Oh, oke.
Jadi alhamdulillah untuk pendaftaran selanjutnya dapat memenuhi syarat.
Lalu mengikuti seleksi dari seleksi administrasi, seleksi proposal, alhamdulillah dinyatakan lolos beasiswa lanjutan dari magister ke doktoral LPDP.
Iya, alhamdulillah senang banget. Terima kasih juga atas doa dan dukungannya.
Selamat ya. Jurusannya apa nanti ngambil S3 dan kapan berangkat?
Jurusannya di accounting, tapi bidangnya di sustainability accounting.
nah aku nanti berkelanjutan
insya allah berangkat
nah aku nanti berkelanjutan
insya allah berangkat
insya allah berangkat
insya allah berangkat
insya allah berangkat
insya allah berangkat
September.
Semoga dimudahkan dan dilancarkan semuanya karena mulai kuliahnya 1 Oktober 2018.
Nah, ini kita aja bangga ya, saya sampai merinding begitu ada seorang Raeni yang begitu kuat keinginannya.
Orang tua seperti apa tanggapannya, Raini?
Kalau orang tua, saya sangat beruntung mempunyai orang tua yang sangat mendukung dan mendoakan.
Awalnya waktu saya daftar beasiswa, apakah saya harus apa namanya?
Tunda lagi dan nggak tahu kapan daftar lagi kayak gitu kan.
Tapi orang tua yang memberikan semangat untuk bangkit.
Nggak apa, no, kamu harus mencoba terus, terus berjuang.
Padahal itu sudah, ah sudahlah kayak gitu.
Awalnya sudah hampir give up.
Tapi alhamdulillah ya orang tua selalu mendoakan, mendukung.
Dan orang tua ya ikut bangga dengan ketika lolos diterima beasiswa.
Karena ya ketika apa namanya saya down itu orang tua nangis kayak gitu.
Nah, dulu kan Rain ini kan viral karena ayah ya.
Ayah yang mengantar Raini menggunakan becak begitu.
Bagaimana kabar ayah sekarang?
Apakah masih menarik beca sekarang?
Iya, alhamdulillah Bapak, Ibu kabarnya baik.
Bapak saat ini sudah tidak narik becak.
Tetapi menjadi seorang penjaga malam.
Dan kalau pagi dan siang itu mengantar dan menjemput anak yang dulu.
Menjadi bupati di Kendal.
Jadi semua berjalan semakin baik ya, Raini.
Tentu sekarang masyarakat juga ingin tahu apa yang jadi mimpi terbesar Ryan nih.
Sampera ini tuh betul-betul ingin setinggi mungkin berpendidikan?
Karena saya selalu ingat ketika saya mendapatkan beasiswa S1 itu.
Saya mendapatkan pesan dalam bentuk surat itu dari Bapak Presiden RI ke-6, yaitu.
Bayar dan tebuslah apa yang telah negara berikan kepadamu dengan ikut serta membangun bangsa ini.
Khususnya bagi saya karena saya ingin menjadi seorang pendidik.
Jadi ikut mencerdaskan kehidupan bangsa, mencerdaskan generasi muda.
Jadi saya harus mempersiapkan bekal yang semaksimal mungkin untuk bisa menjadi pendidik yang berkualitas.
Pendidik yang profesional untuk generasi muda.
Baik, Raini, kita semua ikut bangga di sini.
terima kasih banyak mbak untuk penampung pendidikan nanti di inggris
Semoga kita bisa mendengarkan lagi cerita-cerita yang inspiratif dari Raini.
Terima kasih banyak Laura ini.
Iya, terima kasih sudah bergabung bersama kami ya.
Terima kasih banyak.